Mau diperbanyak terus ditempel di mana-mana.
Apa boleh buat.
Tapi saya yakin dia bakal menemui atau menghubungi saya.
Sebelum batas waktu yang saya tentukan.
Selamat siang, Bos.
Kenapa ganti nomor HP?
Umur saya jauh lebih tua daripada kamu.
Akang bukan gak mau beli mobil.
Uangnya belum ada.
Kan bisa kredit.
Kalau ada beban angsuran.
Mau nunggu uangnya cukup.
Kalau usaha kicimpring kita maju.
Kalau usaha kicimpring yang sama.
Maju.
Ya beli mobilnya nggak jadi.
Kenapa kamu tiba tiba pengen kita punya mobil?
Udah kayaknya mah udah waktunya.
Buat kita pergi rame rame ke undangan.
Bukan cuma buat kita.
Sama Neng, Emak juga bisa ikut.
Terus sehari-hari kan bisa dipakai Akang.
Buat ngangkut kicimpring.
Kita nyari uangnya harus semangat.
Kang, tadi Nining waktu di mall ada yang nawarin mobil.
Ini brosurnya Nining bawa pulang.
Di sini udah ada hitungan kreditnya dari setahun sampai 5 tahun.
Kemarin kamu minta beliin rumah, sekarang mobil.
Nining cuma ngasih tahu kenapa.
udah ah sebel

Gak marah.

Siang sehari dua kali.
Habis dompet aku yang kecopetan di angkot.
HP aku ada yang nodong.
Tapi untungnya dua-duanya kembali.
Tahu-tahu security yang kerja di kantor aku.
Nganterin dompet sama HP aku.
Kok bisa sama dia?
Yang penting dompet sama isinya utuh.
Terus sama HP aku udah kembali.
Buat balas jasa.
Eh, kemarin sore dia balas dendam.
Dia ngajak aku makan, dia yang raktir.
Katanya dalam rangka balas dendam.
Karena aku udah neraktir dia.
Kapan bisa mampir ke pasar?
Ada yang mau saya omongin.
Soal perempuan, soal Imas. Bukan, soal di pasar.
Nanti pulang kuliah mau ke mana?
Maksud aku nggak ada kegiatan.
Temenin aku beli kerudung yuk.
Tunggu aja di kampus, nanti aku bawain.
Aku mau beli, bukan mau pinjam.
Aku jualan, bukan mau ngasih pinjam.
Iya. Jualan kerudung.
Iya, masa jualan cilok?
Gak usah ke mall.
Beli kerudung dari aku aja.
Boleh lihat-lihat dulu nggak?
Rasanya dijamin enak.
Gurih dan kenyal kenyal.
Yaudah, nanti kita ketemu di kampus.
Masih dicari Kang Murad.
Jawab pertanyaan saya.
Nggak ada, Mbak.
Makasih ya. Ya, sama-sama. Yuk.
Saya lagi nyari salah seorang anak buah saya yang menghilang.
Anak buah kamu yang mana?
Bos Saeb berhasil nemuin aku.
Sekarang dia lagi nyari kamu.
Udah kamu cari ke mana aja?
Udah saya tanya juga temennya.
Aku bilang aku nggak tahu kamu di mana.
Aku bilang aja nggak tahu.
Tapi saya curiga kalau sebenarnya dia tahu.
Saya bilang ke dia.
Kasih tahu Jesse, suruh datang ke saya.
Aku nggak mau.
Dia bilang dia masih baik.
Kalau sampai besok gak ketemu.
Dia pegang foto kamu.
Fotonya mau dicetak terus dikasih tulisan.
Mau diperbanyak terus ditempel di mana-mana.
Apa boleh buat.
Tapi saya yakin dia bakal menemui atau menghubungi saya.
Sebelum batas waktu yang saya tentukan. Halo. Selamat siang, Bos. Jesse? Iya, Bos. Kenapa ganti nomor HP? Biar nggak bisa saya hubungin. Enggak, Bos. Jangan.
Tua daripada kamu. Jauh sebelum kamu lahir, saya sudah lahir duluan. Jauh sebelum kamu jadi tukang bohong, saya sudah jadi tukang bohong duluan.
Saya lebih berpengalaman.
Ke mana pun selama ini kamu menghilang, alasan apa pun selama ini kamu menghilang.
Besok harus kembali.
Sekarang sudah ketemu dua-duanya.
Anak buah kamu waktu menghilang dua duanya.
Mungkin mereka mau berhenti jadi copet.
Saya kira begitu.
Kamu tahu sendiri, kalau orang sudah masuk ke dalam kelompok kejahatan.
Tidak akan mudah bagi dia buat keluar lagi.
Jadi kamu sadar kalau kelompok kamu sama anak buah kamu itu kelompok kejahatan.
Iya dong, masa enggak?
Aku udah selesai bikin beberapa kerudung.
Udah siap mau aku jual.
Jual di mana?
Mau dong lihat hasilnya.
Sekalian mau nawarin kerudung ke temen temen.
Nanti aku sempetin mampir dulu ke tempat Kak Ubed.
Kak Ubed tunggu.
Anak buah kamu yang berhenti jadi copet.
Biar mereka cari kerjaan lain aja.
Misalnya kayak Diza, teman saya.
Kamu kalau tetap jadi copet.
Nggak usah ngajak orang lain.
Nggak bisa dong.
Saya butuh mereka untuk meramaikan kasanah percopetan di kota ini.
tempat ini bukan sana
buat yang disanyikan
harus berter syrian berhenti aktif